Deretan fenomena telah terjadi di sepanjang tahun 2020.
Mulai dari kabar baik hingga kasus atau tragedi yang membawa duka.
Di mana hal ini berhasil menyita perhatian publik hingga menjadi trending topik di berbagai media sosial.
Kelangkaan minyak goreng menjadi kata kunci yang trending pada awal tahun 2022.
Bagaimana tidak, bahan pokok yang dekat dengan masyarakat ini menghilang dari pasaran.
Stok minyak goreng kemasan kembali berlimpah.
Usai pemerintah mencabut kebijakan harga eceran tertinggi pada Maret.
Berbicara tentang topik populer di
Tentunya fenomena Citayam Fashion Week tidak boleh dilewatkan.
Tidak hanya warga Citayam Bogor,
Semua kalangan mulai dari artis dan YouTuber.
Turut berpartisipasi pada fashion show dadakan di Dukuh Atas, Sudirman, Jakarta Pusat.
Meskipun pada akhirnya aksi street fashion ini harus berakhir dengan pembubaran oleh petugas.
Karena dianggap mengganggu lalu lintas.
Farel Prayoga, penyanyi cilik asal Banyuwangi ini sukses menarik perhatian.
Saat menyanyikan lagu Ojo Dibandingke di hadapan presiden dan para tamu undangan.
Pada acara perayaan.
Ulang tahun Indonesia yang ke-77 di Istana.
Lagu ini pun menjadi viral dan membuat nama Farel menjadi terkenal.
Jika sebelumnya di tahun 2020 hingga 2021 didominasi oleh isu kesehatan,
Maka di tahun ini didominasi oleh isu hukum.
Di mana tren isu terkait dengan Polri dan juga kasus Sambo ini berhasil menggaet jutaan share.
Hingga miliaran views yang tersebar di berbagai kanal media sosial.
Mulai dari TikTok, Instagram,
Di awal kemunculannya, kasus penembakan Brigadir Yosua atas perintah Ferdy Sambo.
Menjadi topik yang banyak diperbincangkan oleh warganet.
Saya menyampaikan permohonan maaf kepada pihak-pihak yang sudah terdampak atas perbuatan saya.
Termasuk bapak dan ibu dari Joshua.
Berdasarkan data dari layanan analisis Big Data.
Kasus Ferdy Sambo menjadi trending topic tertinggi di media sosial sepanjang tahun 2022.
Mereka pingin itu.
Jadi berita berikutnya seperti apa?
Bahkan ibu-ibu itu ikut-ikutan ya.
Ibu-ibu ingin tahu progresnya seperti apa.
Kejadian bukan soal hukumnya, tapi cerita-cerita di baliknya itu.
Ini sebetulnya kalau dilihat kasus besarnya kan kasus hukum.
Tetapi ada banyak kisah-kisah yang sifatnya sensasional, emosional, kontroversial.
Yang menjadi bumbu-bumbu itu yang kemudian.
Saya kira itu yang menjadi alasan ya.
Kenapa kok sesuatu bisa sangat viral?
Oktober terjadi tragedi Kanjuruhan yang menewaskan 133 orang.
Insiden ini berimbas pada evaluasi keamanan supporter.
Hingga jalannya pertandingan sepak bola di Indonesia.
November 2022, Indonesia kembali berduka.
Saat gempa magnitudo 5,6 mengguncang Cianjur, Jawa Barat.
Lebih dari 600 jiwa meninggal dunia.
Dan lebih dari 100.000 jiwa mengungsi terdampak gempa.
Meski begitu, masih ada kabar baik di akhir tahun 2022.
Indonesia sukses menjadi tuan rumah KTT G20 di Bali.
Kebijakan yang dihasilkan dari forum G20.
Diharapkan dapat memberi harapan bagi pemulihan ekonomi dunia di tahun mendatang.

Indonesia.